Petisi yang ditulis Eni di change.org dengan judul.
Stella Monica tak bersalah, stop pidanakan konsumen.
Membutuhkan 5.000 tanda tangan.
Hingga Rabu siang sudah lebih dari 3 ribuan orang menandatangani petisi ini.
Eni menulis bahwa Stella dituntut oleh jaksa 1 tahun penjara.
Dan denda 10 juta rupiah.
Eni sedih karena Stella anaknya diperlakukan seperti pelaku kriminalitas.
Eni yakin bahwa Stella adalah korban kriminalisasi.
Lewat petisi ini, Eni mengetuk empati warganet untuk memberi dukungan pada Stella.
Eni berharap Stella dibebaskan dari segala tuntutan.
Kita juga akan bawa ke ini ya, Mas ya, ke mana Pengadilan Negeri Surabaya juga.
Ke pihak-pihak pemerintah yang terkait, Mas.
Supaya didengarkan apa selama ini anak saya mengalami kriminalisasi.
Herlambang Perdana, dosen Fakultas Hukum Universitas Gadjah Mada,
Sangat menyayangkan masifnya penjeratan menggunakan undang-undang ini.
Menurutnya berpendapat memang tidak absolut.
Tapi kritik seseorang merupakan hak universal.
Berbeda dengan hasutan untuk melakukan kekerasan atau rasisme yang memang dilarang keras.
Kritik atas sebuah produk atau jasa sebenarnya adalah hal yang biasa.
Menurut Herlambang, hukum seharusnya memberi perlindungan pada konsumen yang bersuara dengan saluran apa pun.
Mudah-mudahan dalam kasus Stella ya.
Hakim punya pemikiran lebih maju, progresif.
Mempertimbangkan doktrin hukum yang sebenarnya sudah berkembang.
Dan justru sudah menjadi aturan formal.
Di dalam menegakkan hukum yang bisa lebih menjamin kebebasan ekspresi.
Kasus Stella berawal pada 2009.
Waktu Stella mengeluhkan layanan sebuah klinik kecantikan di media sosial.
Ditanggapi dengan somasi.
Upaya mediasi oleh keluarga gagal.
Stella dijerat dengan pasal 27 Undang-Undang ITE.
Jaksa Rista Erna Sulistiowati dalam sidang di Pengadilan Negeri Surabaya.
Menjerat Stella dengan Undang-Undang ITE pasal 27 ayat 3.
Menyebarluaskan informasi elektronik berisi penghinaan atau pencemaran nama baik.
Hingga Rabu sore, pihak Kejaksaan Tinggi Jawa Timur belum merespon permintaan wawancara CNN Indonesia.